KPU telah merilis daftar caleg bermasalah.
Sebanyak 49 calon legislatif dan calon DPD berstatus mantan napi korupsi alias eks-koruptor.
Empat di antaranya berada di wilayah KPU Sulawesi Utara.
Yakni Darmawati Dareho, Heri Kereh, Mike Nangka, dan Syahrial Damopoli.
Darmawati Dareho adalah caleg yang pernah tersandung masalah kasus suap proyek Kementerian Perhubungan pada 2009.
Darmawati mengatakan bahwa ia tidak bermasalah dengan rilis KPU RI tersebut.
Darmawati tetap optimistis bisa dipilih oleh konstituennya di wilayah Bunaken, Kepulauan, dan Bunaken serta Timingting di Kota Manado.
Untuk saya nggak masalah. Kembali ke kepercayaan masyarakat dan kepribadian caleg itu sendiri.
Seberapa besar sih yang caleg itu perbuat menjolimi negara? Bagi saya tidak masalah.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.